Dan untuk mengetahui perkembangan terkini seputar kecelakaan helikopter, kami sudah terhubung dengan produser CNN Indonesia, ada Rangga Umara di Yogyakarta.
Rangga, apa yang bisa Anda berikan tentang situasi terkini mengenai penyelidikan dan juga di lokasi kejadian?
Ya, Budi, saat ini saya berada tepat di depan rumah Sutarno.
Rumah Sutarno ini adalah satu dari dua rumah yang menjadi korban tertimpa jatuhnya.
Helikopter milik TNI Angkatan Darat jenis Bell 205 pada sekitar menjelang sore tadi.
Dan rumah yang lain, ada dua rumah, satu di antaranya adalah rumah Sutarno ini dan rumah yang lain yang ikut tertimpa adalah rumah milik warga yang lain yang lokasinya berada sekitar di belakang rumah Sutarno ini.
Dan di rumah Sutarno ini kawan bisa dilihat di sini sudah dipasang garis polisi, juga dikawal atau dijaga dengan ketat oleh sejumlah.
Pasukan dari TNI Angkatan Darat.
Dan lokasi jatuhnya pesawat ataupun helikopter jenis Bell ini di rumah Sutarno, tepatnya di bagian belakang.
Saya akan menunjukkan kepada Anda tepatnya di daerah belakang sini.
Ya, tentunya ini sudah tidak boleh setiap orang masuk di sini karena hanya pihak-pihak yang berkepentingan saja yang bisa masuk ke dalam.
Dan sementara lokasi dari jatuhnya helikopter jenis Bell 205 milik TNI Angkatan Darat ini sampai sekarang masih dipenuhi oleh warga yang terus berkerumun tepat di depan, salah satunya tepat di depan rumah Sutarno.
Warga sejak tadi sore terus berkumpul di sini, mencoba terus mengupdate begitu, ingin tahu bagaimana kejadian ataupun perkembangan terakhir yang berkaitan dengan jatuhnya helikopter.
warga sejak tadi sejak tadi sore terus berkumpul di sini mencoba terus mengupdate begitu ingin tahu bagaimana kejadian ataupun perkembangan terakhir yang berkaitan dengan jatuhnya helikopter
Kemudian ada Serda Sirait dan satu lagi seorang perempuan bernama Francisca Nila Agustin yang diduga adalah sipil yang turut berada di dalam helikopter. Sementara tiga orang lainnya yang sekarang ini menderita luka parah berada di Rumah Sakit Harjo Lukito. Di antaranya adalah kapten dari helikopter.
warga sejak tadi sejak tadi sore terus berkumpul di sini mencoba terus mengupdate begitu ingin tahu bagaimana kejadian ataupun perkembangan terakhir yang berkaitan dengan jatuhnya helikopter
warga sejak tadi sejak tadi sore terus berkumpul di sini mencoba terus mengupdate begitu ingin tahu bagaimana kejadian ataupun perkembangan terakhir yang berkaitan dengan jatuhnya helikopter
warga sejak tadi sejak tadi sore terus berkumpul di sini mencoba terus mengupdate begitu ingin tahu bagaimana kejadian ataupun perkembangan terakhir yang berkaitan dengan jatuhnya helikopter
Dari kejadian tersebut terdapat kerugian. Yang pertama, kerugian personil, yaitu 3 orang meninggal dunia atas nama Letnan 2 CPN Angga Juang.
Kemudian yang kedua adalah Serda Sirait, dan ketiga adalah Saudari Francisca Agustin.
Dan juga terdapat 3 orang yang luka.
Luka berat, antara lain adalah Kapten CPN Titus Sinaga sebagai pilot, kemudian Serka Rohmat dan Kopda Sukoco.
Dan tentu saja kerugian material adalah pesawat Helibel mengalami rusak berat dan dua rumah milik warga juga mengalami.
Kami akan terus menghadirkan perkembangan terkini terkait dengan kecelakaan helikopter Bell yang terjadi di Daerah Istimewa.
Yogyakarta. Kami akan menghadirkan kembali konferensi pers dari Mabes Angkatan Darat yang dilakukan oleh Kepala Dinas Penerangan Angkatan Darat.
Brigjen TNI MS Fadilah usai program CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Dan demikian CNN Indonesia Prime News malam hari ini. Saya Budi Adiputro, sampai jumpa.